Polisi menetapkan remaja pria berinisial SL sebagai tersangka kedua.
Setelah sebelumnya kepolisian menetapkan Mario Dandy Satriyo sebagai tersangka utama.
SL berada di lokasi kejadian ketika Mario menganiaya D dan merekam peristiwa penganiayaan itu.
SL dikenakan pasal tentang perlindungan anak dengan ancaman 5 tahun penjara.
Kami telah menetapkan tersangka yang kedua, yaitu saudara SL alias S yang waktu itu pernah kami sampaikan sebagai saksi.
Telah kami tingkatkan statusnya menjadi tersangka dan saat ini di Polres Metro Jakarta Selatan masih berlangsung.
Pemeriksaan saudara S sebagai tersangka.
Sementara itu, teman dekat tersangka utama.
Yakni remaja perempuan berinisial AG, melalui kuasa hukumnya membantah terlibat rencana penganiayaan.
Kuasa hukum juga menyayangkan sikap sebagian masyarakat yang menghakimi kliennya dan berharap nama baik AG pulih.
Pada saat saudara korban ini sudah tergeletak, dia bukan selfie, dia memegang kepalanya dan meminta pertolongan justru.
Jadi berita yang ada ini sangat-sangat merugikan kepada klien kami.
Sementara ditemui di kantor Satres.
Krim Polres Boyolali, Jawa Tengah pada Jumat siang.
Komisioner Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI Divisi Pengaduan Dian Sasmita mengatakan,
Kasus penganiayaan anak yang melibatkan anak pejabat pajak ini ditangani serius.
Terlebih tersangka adalah orang dewasa, sementara korban yang masih berstatus anak.
Ini harus ditangani secara serius.
Pertama adalah itu penganiayaan yang luar biasa dan dilakukan oleh orang dewasa.
Sangat fatal ya.
Saat ini korban D masih dirawat intensif di rumah sakit.
D terluka parah di bagian kepala dan sempat tidak sadarkan diri.
Usai dianiaya tersangka Mario.
Tim Liputan CNN Indonesia.